Pemerintah Kota Surabaya akan menerapkan sanksi denda bagi warga tak mengenakan masker.
Tak hanya itu, Pemkot Surabaya juga akan menerapkan tes swab bagi pendatang dari luar kota Surabaya.
Saat ini denda bagi warga tak menggunakan masker masih dalam tahap pembahasan bagaimana mekanisme denda hingga nantinya masuk ke kas daerah.
Wali Kota Surabaya memastikan Pemkot Surabaya akan menerapkan aturan denda bagi warga yang tak kenakan masker.
Sementara aturan lain, Wali Kota Surabaya juga akan menerapkan tentang tes swab bagi warga dari luar kota.
Pemerintah kota akan membuat surat edaran agar warga melaporkan setiap pendatang yang baru tiba dari luar kota untuk tes swab.
Hal ini dilakukan sebagai upaya untuk menjaga perekonomian di Surabaya tetap tumbuh, seimbang dengan upaya menjaga kesehatan masyarakat dari penularan COVID-19.
Itu ada cara misalkan bagaimana mendenda, melakukan denda.
Kalau tidak menggunakan masker, satu. Yang kedua, ini tadi antisipasi saya sudah diskusikan bagaimana kalau dia datang dari luar kota.
Kita akan buat edaran gitu. Sebaiknya kalau dia nerima tamu atau apa dari luar, maka sebaiknya memang dilakukan swab.